Yuda, memang sudah menjadi pemandangan umum ya di banyak tempat pemerintah ke daerah kerap melakukan razia terhadap warung-warung makan.
Yang tetap buka di bulan puasa dengan alasan menjaga kesucian bulan Ramadan serta menghormati orang berpuasa.
Ya, tapi sebagian ulama justru menyayangkan langkah reaktif pemerintah daerah yang dinilai tidak selaras dengan semangat Ramadan yang sejuk dan damai.
Berikut cuplikan wawancara Alvito Deannova Ginting dengan anggota Rais Am, pengurus besar NU, mengenai toleransi di bulan Ramadan dalam CNN Indonesia Prime.
Mungkin menutup warung-warung dan seperti itu kan.
Ya sebenarnya justru bagi saya pribadi ya, kalau melihat ada orang makan pada saat saya puasa kan justru menambah pahala kalau kita ikhlas membiarkannya berjalan.
Bukannya malah kita ingin dihormati dan kemudian menghardik orang lain karena beda amalia.
Itu kan bagi orang Islam yang melihat orang lain tidak berpuasa, ya emang kenapa?
Oh dia.
Tidak berpuasa, masa dipaksa untuk puasa.
Tapi juga jangan memaksa orang lain untuk menghormati dirinya sendiri, kan tidak pantas orang minta dihormati.
Dan tentu saja bahwa kalau ada orang lain yang tidak berpuasa, apakah muslim apa tidak, kemudian sengaja menginsinuasi atau memprovokasi, saya kira kan terasa juga kan ya.
Tentu saja tidak baik, tapi saya kira itu jarang terjadi.
Jadi biasa-biasa aja lah.
Kalau ada orang tidak berpuasa ya silahkan aja.
Malah kita bisa menjadi besar pahalanya karena digoda kan gitu kan.
Justru karena semakin banyak godaan semakin besar pahalanya.
Begitu. Jadi di alhamdulillah aja.